Ratusan pengemudi ojek online melakukan aksi long march menuju kawasan gedung DPR RI.
Jakarta Pusat pada Jumat siang, menyusul adanya rencana dari anggota Dewan Perwakilan Rakyat.
Yang tidak akan menjadikan sepeda motor sebagai angkutan umum. Aksi long march dilakukan ratusan
Pengemudi ojek online dari berbagai wilayah di Jabodetabek. Selain melakukan aksi long march.
Pengemudi ojek online tersebut rencananya akan melakukan aksi unjuk rasa di depan gedung DPR.
Aksi unjuk rasa dilakukan menyusul kekecewaan para pengemudi ojek online.
Dengan rencana Komisi 5 DPR RI dalam revisi Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009.
Mengenai lalu lintas dan angkutan jalan.
Selain itu, para pengemudi ojek online juga meminta agar aplikasi ojek online tidak dihapus.
Lantaran menyangkut hak hidup para pengemudi ojek online.
Ini sih banyak itu kalau di sini susah lah. Satu salah satu.
Tentunya sih pengen Gojek tetap dan selalu.
Bertahan buat teman-teman saya, jangan dihilangkan.
Di Medan, Sumatera Utara, ratusan pengemudi ojek online juga menyelenggarakan aksi di depan kantor.
DPRD Sumatera Utara, Jumat pagi. Massa dari berbagai daerah ini datang dengan membawa spanduk berisikan
Kecaman terhadap pernyataan anggota DPR RI dari Komisi 5 yang mengusulkan sepeda motor bukan.
Sebagai angkutan umum. Dan dari usulan tersebut, pengemudi hanya dibenarkan untuk mengambil order makanan dan
Pengiriman barang dan tidak dibenarkan membawa penumpang.
Para pengemudi ojek online menutup akses Jalan Imam Bonjol di depan kantor DPRD Sumut dan mengakibatkan arus lalu lintas terganggu.
Kedatangan kami hari ini adalah menuntut hak hak kami. Kami tidak.
Kami tidak memiliki roda empat, yang ban empat, kami hanya memiliki ban dua.
Mereka kerja oleh digaji oleh negara, sedangkan kami

Jerih payah kami. Itu aja yang kami sampaikan kedatangan kami di kantor DPR sekarang.